Dan aku harus segera mendapatkannya.
Sebelum malam purnama tiba.
Kenapa kamu tidak menepati janji, Raka?
Akan membantuku untuk mengalahkan Kian Santang.
Argadana, kami datang.
Kau telah berhasil.
Membawa Nyai Barasari ke sini?
Selamat bergabung dengan kami.
Jadi kapan kita akan menyerang Siliwangi?
Tunggu aku mendapatkan pusaka.
Barulah kita bergerak.

Aku Jurik Ciwi.
Selama pusaka mata dua ini berada di tanganku.
Hanya karena ada yang berani mengusik kekuasaanku.

Jangan sampai ada seorang manusia pun yang menyentuh.

Cukup.
Raden, kita akhiri latihan hari ini.
Baik, Kakek Guru. Mari.
Pusaka keris mata dua.
Kalau aku sudah memiliki pusaka itu.
Maka aku akan semakin sulit ditandingi.
Dan aku harus segera mendapatkannya sebelum malam purnama tiba.
Kenapa kamu tidak menepati janji, Raka?
Kamu berjanji akan membantuku untuk mengalahkan Kian Santang dan membunuhnya.
Jangan khawatir, Raiku.
Aku akan menepati janjiku padamu.
Kalau aku sudah berhasil mengumpulkan pusaka-pusaka itu.
Bukan hanya Kian Santang yang akan aku habisi.
Tapi seluruh keluarga Pajajaran.
Aku tunggu kamu menepati janji.
Kamu curang, Raka.
Kamu hanya mementingkan dirimu sendiri.
Tidak ada istimewanya pada benda.
Habis-habis keluar dari Endong Kasamu nih, Mas.
Paman, ini adalah karahma dari Allah.
Ini adalah berkah dan penolongan dari Allah.
Pada orang-orang yang telah ia kehendaki.
Kamu benar, Nimas.
Ini adalah pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Melalui karomah ini.
Hendaknya kita menambah ketakwaan.
Kita terhadap Allah Subhanahu wa.
Aku bisa merasakan.
Keberadaan keris pusaka itu.
Keris bermata dua itu.
Ada di sekitar.